1 Agustus 2018, kebijakan nomor ganjil genap di kawasan perluasan resmi diberlakukan.
Artinya pengendara yang melanggar akan dikenai sanksi tilang.
Namun berbagai alasan diungkapkan pengguna jalan yang terkena tilang.
Ada yang mengaku belum mengetahui pemberlakuan aturan itu.
Belum hafal jalur dan ada pula yang lupa tanggal berapa sekarang.
Di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan, sejumlah pelanggar ditilang oleh pihak kepolisian.
Mayoritas yang terkena tilang adalah pengendara yang datang dari jalur alternatif.
Yang hendak memasuki jalan tol dalam kota atau sebaliknya.
Yang keluar dari tol dalam kota dan hendak melanjutkan perjalanan ke jalur alternatif.
Namun jumlah personel yang dikerahkan belum maksimal.
Sehingga ada pelanggar yang melenggang dari jeratan.
melenggang dari ceratan tilang
Bahkan tidak terlihat petugas yang berjaga di sisi utara Jalan MT Haryono.
Padahal kedua jalur ini telah masuk kawasan ganjil genap.
Di wilayah Jakarta Timur, polisi menindak pengendara yang menggunakan plat nomor genap.
Pada pagi tadi, sedikitnya 30 pelanggar ditindak.
Karena kedapatan melewati jalur ganjil genap dengan plat nomor genap.
Kita tindak dengan pelanggaran pasal 287 ayat 1.
Satu, denda maksimal 500.000 yang bersangkutan menerima.
Dan semoga untuk disosialisasikan kepada rekan-rekannya maupun teman-teman karyawan untuk tidak melanggar.
Sejumlah pengendara diketahui melakukan berbagai cara untuk menghindari tilang.
Ada yang mundur mencari jalur alternatif.
Ada pula yang kedapatan memiliki dua.
peraturan ganjil genap diterapkan untuk menggunakan

Peraturan ganjil genap diterapkan untuk mengurangi kepadatan.
Kepadatan lalu lintas di jalur yang akan dilalui kontingen Asian Games.
Menurut Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek,
Hingga 30 Juli, kecepatan rata-rata di sejumlah kawasan ganjil genap perluasan meningkat menjadi 40 km per jam.
Di hari pertama pemberlakuan tilang bagi kendaraan yang memasuki kawasan ganjil genap,
Rata-rata pelanggar mengaku tidak mengetahui secara detail ruas jalan mana saja yang masuk dalam zona tersebut.
Di kawasan Jalan Gatot Subroto Pancoran, Jakarta Selatan.
Sedikitnya ada lebih dari 200 kendaraan yang ditilang oleh petugas kepolisian.
Karena menggunakan plat yang tidak sesuai dengan tanggal ganjil hari ini.
Saya dari Saharjo masuk tol.
Saya pikir di sini nggak ganjil genap, Pancoran belok sini, padahal ke situ doang.
Ternyata saya kena tilang.
Nah, kira-kira ini akibat mungkin banyak yang belum dapat info.
Apa mungkin dari polisinya belum
Kasih imbauan, Mbak. Saya sih pernah dapat info kalau mau ganjil genap seharian.
Cuman saya nggak tahu kalau tempat ini.
Padahal dari tadi saya udah ngindarin semua jalan yang ganjil genap, akhirnya kena juga.
Saya karena nggak tahu yang di sini nih.
Oke, jadi ini nanti akhirnya Mbak denda juga nih atau sidang?
Denda aja lah mas, sidang mah repot harus ke.
Sana. Bisa diajar gitu nggak sih?
Nggak ngerti ya, kalau bisa mah pengen damai aja.
Ya, langsung kita pantau kondisi jalanan saat ini.
Sudah ada Albi Pratama di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan.
Albi, berapa banyak yang Anda pantau melanggar atau pengendara yang melanggar?
Penerapan aturan ganjil genap di hari pertama ini.
Dan apa kemudian sanksi yang diberikan oleh polisi terhadap para pelanggar ini?
Hari ini tanggal 1 Agustus 2018 merupakan hari pertama diberlakukannya sanksi tilang.
Bagi sejumlah pengendara kendaraan roda 4 berplat hitam ataupun kendaraan pribadi.
Di ruas jalan-jalan ganjil genap yang sudah diperluas sejak tanggal 2 Juli 2018 yang lalu.
Saat masa uji coba diberlakukan.
Nah, hari ini bagi para pelanggar yang memasuki kawasan ganjil genap.
Dari mulai kawasan Uki sampai kawasan Tomang, lalu di kawasan Rasuna Said atau Kuningan.
Ini siap-siap untuk menerima tilang jika memang menggunakan kendaraan yang platnya tidak sesuai.
Hari ini saja Eva, nah bisa dilihat di belakang saya ini petugas kepolisian.
Dari Dirlantas Polda Metro Jaya.
Sejak pagi tadi pukul 6 sampai dengan
Sore hari ini sekitar pukul 4 masih melakukan penindakan bagi sejumlah pengendara yang terbukti.
Menggunakan plat genap.
Nah, di belakang saya ada mobil sedan berwarna hitam.
Terlihat platnya 2952, itu artinya menggunakan plat genap di mana hari ini adalah tanggal ganjil.
Nah Eva, menurut keterangan dari pihak Dirlantas Polda Metro Jaya sendiri,
Untuk di kawasan Pancoran saja sejak pukul 6 sampai dengan pukul 3 sore tadi.
Sudah ada lebih dari 200 pelanggar lalu lintas karena memasuki kawasan ganjil genap.
Cukup simpel dari beberapa para pelanggar tersebut, ada yang mengatakan lupa.
Ada yang mengatakan belum mendapatkan informasi bahwa jalur ini bagian dari kawasan ganjil genap.
Dan ada juga yang berpikir bahwa ketika mereka berada dari Jalan Pasar Minggu.
Menuju ke arah tol dalam kota yang berjarak sekitar 100 meter di jalan sebelah kiri saya ini.
Tidak akan ditilang oleh pihak kepolisian.
Tetapi ternyata mereka salah, ternyata pihak kepolisian tetap melakukan penindakan.
Karena memang itu sudah sesuai dengan peraturan dari Korlantas Mabes Polri yang sudah.
Memberlakukan.
Sistem tilang sendiri pada hari ini.
Nah, Eva, ditambah lagi pada hari ini juga beberapa pengendara masih ada yang belum tidak tahu seperti itu.
Dan juga hari ini juga ada beberapa hal yang dilakukan oleh petugas kepolisian.
Di antaranya menerjunkan sekitar 28 personil di kawasan Pancoran sendiri.
Di mana ada sanksi yang harus diterima oleh para pelanggar tersebut.
Di antaranya adalah denda Rp500.000 yang langsung dibayarkan ke rekening negara seperti itu.
Ataupun yang kedua adalah mendapatkan kurungan selama 2 bulan.
Nah, jika misalnya mereka terbukti melakukan itu, siap-siap untuk membayar.

Ditambah lagi hari ini merupakan hari pertama juga uji coba untuk dilakukannya penutupan 9 gerbang tol.
Yang ada di kawasan Jakarta karena memang pada tanggal 18 Agustus mendatang.
Pihak kepolisian akan melakukan sistem buka tutup pada pukul 6 sampai dengan 5 sore.
Dan juga pukul 12 siang sampai dengan pukul 9 malam.
Dan itu memang sesuai dengan aturan dari INASGOC sendiri, yang mana ketika para atlet dari kawasan Wisma Atlet.
Menuju ke sejumlah venue ataupun gelanggang olahraga tempat diadakannya pertandingan untuk Asian Games.
Maka butuh waktu maksimal sekitar 34 menit untuk iring-iringan atlet tersebut melakukan pertandingan dari Wisma Atlet.
Dan itu memang diupayakan untuk adanya kelancaran lalu lintas sehingga sistem ganjil genap.
Dan juga pemberlakuan buka tutup jalan tol di sejumlah ruas yang ada di Jakarta ini diberlakukan mulai hari ini.
Iya Albi, artinya di hari pertama ini sanksi tegas sudah langsung diberlakukan.
Bila ada yang melanggar aturan ganjil genap langsung dikenai tilang dan harus membayar Rp500.000.
Bisa dikenai hukuman kurungan begitu.
Kalau mendengar penjelasan Anda, berarti ada permasalahan.
Rata-rata para pelanggar aturan ganjil genap ini karena mereka merasa tidak tahu.
Di mana titik-titik lokasi yang memang diberlakukan aturan ganjil genap.
Artinya ini ada permasalahan dengan masalah sosialisasi.
Apakah kemudian polisi tidak memiliki semacam mekanisme untuk memberikan informasi yang lengkap?
Kepada para pengendara bahwa titik-titik ini saja, titik-titik ini kemudian yang diberlakukan.
Larangan ganjil genap ini?
Ya Eva, kalau misalnya dari apa yang saya amati di kawasan Jalan Gatot Subroto dan juga MT Haryono.
Ketika menuju ke sini, memang untuk tulisan ataupun rambu memasuki kawasan ganjil genap.
Tidak terlalu banyak dipasang.
Tetapi ketika ditanyakan kepada pihak kepolisian kenapa sampai hari ini masih banyak para pengendara.
Yang ditilang, padahal sosialisasi juga sudah dilakukan selama lebih kurang 3 minggu.
Sampai dengan satu bulan lamanya. Itu memang dari pihak kepolisian sendiri mengatakan.
Pada masa ini era informasi sudah berjalan begitu masif.
Ada banyak media sosial ataupun kanal-kanal yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Untuk memberikan informasi secara lengkap dan juga luas kepada publik ataupun para pengendara sendiri.
Dan itu kembali kepada masyarakat sendiri apakah mereka benar-benar peduli ataupun mengamati informasi tersebut atau tidak.
Dan ketika mereka memang sudah terbukti melakukan pelanggaran dengan alasan apa pun.
Baik itu lupa, tidak ingat tanggal, dan lain sebagainya, tentu pihak kepolisian akan langsung melakukan penindakan.
Tentu ini akan menjadi evaluasi Eva, karena memang.
Nantinya ganjil genap ini akan efektif mengurangi angka kemacetan di Jakarta setelah Asian Games.
Maka akan ada evaluasi apakah nantinya program ini akan dilanjutkan atau tidak seperti itu.
Tapi memang sejauh ini dari apa yang dikatakan oleh Kakor Lantas Mabes Polri,
Maka kemungkinan besar akan dilanjutkan di seluruh ruas DKI Jakarta sendiri.
Baiklah, namun kalau memang kemudian akan diberlakukan secara luas di DKI Jakarta,
Sosialisasinya memang harus.
Diperkuat begitu supaya tidak terjadi banyak pelanggaran seperti hari pertama ini.
Kita harapkan besok tidak terlalu banyak pelanggaran, Albi.
Untuk sementara laporan Anda kami terima. Albi Pratama melaporkan langsung dari kawasan Pancoran, Jakarta.
Perluasan jalur ganjil genap selama Asian Games diterapkan guna mengurangi kemacetan selama Asian Games berlangsung.
Khususnya di jalur menuju venue Asian Games.
Meski dinilai efektif oleh pihak regulator, sejumlah pihak masih menyayangkan keputusan ini.
Karena dianggap mempersulit.
Aktivitas warga.
Per 1 Agustus 2018, lokasi pemberlakuan aturan ganjil genap resmi diperluas di 4 titik.
Perluasan dilakukan di sepanjang Jalan S. Parman, Gatot Subroto, MT Haryono, DI Panjaitan hingga Simpang Cempaka Putih.
Aturan juga diterapkan di arteri Pondok Indah mulai Simpang Kartini hingga Simpang Kebayoran Baru.
Di Jalan Rasuna Said, Jakarta Selatan, perluasan aturan juga diberlakukan.
Pemberlakuan juga diterapkan di Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Penerapan perluasan aturan ganjil genap dilakukan di rute yang menjadi jalur pergerakan atlet menuju venue pertandingan.
Aturan ini berlaku setiap hari dari pukul 6 pagi hingga 9 malam.
Sesuai Undang-Undang Lalu Lintas, pelanggar aturan ini akan dikenai sanksi denda Rp500.000.

selain ganjil genap nantinya juga diberlakukan penutupan sembilan belas pintu tol saat penjara berlalu

Sementara gerbang tol yang lain juga akan ditutup secara situasional atau disesuaikan waktu perjalanan atlet dan diskresi polisi.
Meski terus menuai polemik, upaya memperlancar jalur gerak atlet ini akan tetap dilakukan demi kelancaran penyelenggaraan Asian Games mulai 18 Agustus mendatang.